Katanya sih emang Pak Kemet sama perempuan itu gak ngapa-ngapain.
Tapi tetap aja ditangkap sama warga.
Ya bagaimana namanya juga perempuan sama laki-laki berduaan bukan muhrimnya, ya kan?
Kasian Maerosnya.
Ya tapi itu zaman dulu, zaman sekarang mah beda, Kang Akum.
Kalau zaman sekarang nih ya, perempuan sama laki berduaan malam-malam di semak aja nggak diapa-apain.
Kalau zaman dulu perempuan sama laki cuma duduk ngobrol aja itu bisa ditangkap sama warga.
Akum, Ceu Esih.
Masuk dulu yuk.
Kebetulan ada Pak Mustaqim di dalam.
Tadi dapat kabar dari Sobri sama Koswara.
Tapi kita punya rencana.
Maksud saya Pak Kemet juga diajak.
Untuk lebih sopannya karena.
Biar mungkin jadinya.
Merasa bagaimana gitu kalau Pak Kemet ikut.
Merepotkan tidaknya?
Justru lebih banyak lebih bagus.
Kebetulan mobil saya juga masih muat.
Lebih baik jangan.
Gimana kalau kita pergi sekarang aja?
Anterin bapak ke rumah Esi.
Cesi nya lagi ke Sukabumi, Pak.
Si bapak ditanyain diem aja. Bapak kenapa?
Tut, Mama pergi dulu ya.
Kamu di rumahnya jangan ke mana-mana.
Kalian itu gak pernah merhatiin apa?
Kalau Maeros sama Pak Kemet itu.
Gak pernah bisa akur.
Perhatiin teh, tapi ya.
Saya pikir itu cuma perkelahian orang tua biasa saja.
Aduh, Kang Akum mah nggak tahu sih.
Ini tuh cerita lama yang pahit, Kang.
Jadi, Mak Eros sama Pak Kemet itu pernah bertunangan.
Bahkan udah mau menikah.
2 hari sebelum menikah tiba-tiba Pak Kemet ditangkap sama warga kampung.
Kabarnya mah kepergok lagi berduaan sama perempuan dari kampung sebelah.
Ini mah cerita orang tua dulu.
Tapi ini bukan gosip.
Ini tuh kisah nyata.
Ya udah atuh, ceritanya di mobil aja nanti saya.
Ya, kenapa diceritakannya nanti sih?
Kenapa tidak sekarang saja?
Kenapa Aa dipukul?
Kang Akung di depan ya. Iya.
Si Eros mau datang ke sini.
Mulai ketakutan itu.
Katanya sih emang Pak Kemet sama perempuan itu gak ngapa-ngapain.
Tapi tetap aja ditangkap sama warga.
Ya bagaimana namanya juga perempuan sama laki-laki berduaan bukan muhrimnya, ya kan?
Kasian Maerosnya.
Ya tapi itu zaman dulu.
Zaman sekarang mah beda.
Kalau zaman sekarang nih ya, perempuan sama laki berduaan malam-malam di semak aja nggak diapa-apain.
Kalau zaman dulu perempuan sama laki cuma duduk ngobrol aja itu bisa ditangkap sama warga.
Rame deh sekampung.
Akhirnya malu keluarga besar.
Ya terus gimana, Ce?
Makanya sama orang tuanya Maeros itu perkawinannya dibatalkan.
Pasti semua orang tua kan melakukan hal seperti itu.
Setelah itu Maeros menikah sama Wa Ucup.
Tahu nggak Wa Ucup siapa?
Pak Ucup itu sahabatnya Pak Kemet.
Temen deketnya Pak Kemet.
Jadi cara membalas sakit hati Maeros kepada Pak Kemet adalah menikahi sahabat yang paling jelek.
Abis itu kasih lihat ke Pak Kemet kalau dia itu hidup bahagia.
Pak Kemet emang kecewa sekali sih atas kejadian itu sepertinya.
Makanya dia tuh gak nikah-nikah.
Setahu saya dia itu nikah setelah si siapa mamahnya Dedeh, Wa Edah apa ya?
Itu dilamar sama papanya Dedeh.
Makanya si Sobri sama si Dede itu seumuran.
Nah, yang bikin lebih pusingnya lagi nih Kang Akum, Cesi.
Sekarang si Sobri naksir sama si Dede.
Si Dedeh naksir sama si Sobri.
Seperti Romeo Julietnya.
Nah, eta.
Sobri dan Dede.
Oh, itu kenapa?
Mak Eros punya kesempatan untuk menghindar dari Pak Kemet.
Bisa begitu kan?
Ya enggak juga.
Kan si Sobri udah tahu alamatnya si Dedeh.
Kebayang nggak itu?
Si Dedeh sama si Sobri taksir-taksiran.
Sementara Pak Kemet sama Maeros begini.
Marawis siap menunggu konfirmasi.
Makasih, Doi.
Masa-masa di Cibarengkok.
Kalau soal itu.
Bukan masalah indah atau tidak indahnya, Doi.
Kita kan lahir di sana.
Ya pasti akan selalu ingat lah sama si Barengkok.
Jangan sampai saya sama kayak kamu.
Kamu itu sering kangen gak sama kampung Cibarengkok?
Tuh handphonenya bunyi tuh.
Kamu suka mengalihkan obrolan, Ceng.
Itu handphone kamu emang bunyi, doi.
Kok alihin obrolan?
Kenceng banget bunyinya juga.
Ya angkat, Doi, diangkat.
Lototin aja terus.
Yang bener, Kum.
Ngomongnya kurang kencang, Doi.
Astagfirullahaladzim.
itu si acing
itu si acing
itu si acing
itu si acing